Longsor kembali melanda kawasan Puncak, Ciloto, Cianjur, Jawa Barat pada Rabu malam.
Longsor menyebabkan tebing amblas sedalam 40 meter.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Hingga Kamis belum ada keterangan resmi soal bagaimana rencana atau skema perbaikan selanjutnya.
Tanah yang terjadi pada Rabu malam membuat badan jalan di kawasan Puncak Pas, Ciloto, Cianjur, Jawa Barat ini amblas sedalam 40 meter.
Dan material tanah serta jalan yang longsor menimpa sedikitnya tiga bangunan, salah satu hotel yang ada di bawahnya.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Dan sebenarnya longsor yang terjadi di kawasan ini atau di titik ini bukan kali pertama.
Karena pada tanggal 5 Februari 2018 lalu juga di kawasan yang sama terjadi longsor.
Sehingga Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat memasang bronjong.
Yang sebenarnya juga masih dikerjakan sampai beberapa jam sebelum longsor terjadi pada Rabu malam.
Namun faktanya longsor kembali terjadi dan membuat proyek bronjong ini juga menjadi rusak dan tidak bisa dilanjutkan untuk sementara.
Belum diketahui secara pasti penyebab dari longsor yang terjadi pada Rabu malam itu.
Tetapi kalau kita mengacu pada kesimpulan dari Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat serta Kementerian Lingkungan Hidup.
Pada longsor yang terjadi pada bulan Februari 2018 lalu, ada beberapa faktor yang melatar belakangi.
Di antaranya adalah faktor erosi tanah, faktor intensitas hujan yang cukup besar sebesar 148 sampai 155 mm per hari.
Lalu juga yang tak kalah penting adalah faktor alih fungsi lahan yang masif terjadi di kawasan Puncak dari tahun ke tahun.
Dan sementara itu sejak Kamis pagi Kementerian Pekerjaan Umum sudah menurunkan alat berat.
Untuk menutup bagian tepi jalan yang mengalami longsor pada Rabu malam lalu agar tidak dilalui oleh kendaraan umum.
Dan imbas dari peristiwa longsor yang terjadi yaitu akses jalan menuju Cianjur di kawasan Puncak Pas ini ditutup.
Dari Rabu malam sampai waktu yang belum bisa ditentukan.
Sehingga kendaraan dari arah Jakarta ataupun juga Bogor yang akan menuju Cianjur dialihkan ke Cibubur, Cileungsi, Jonggol.
Cariu sepanjang 86 km.
Dan sementara itu penutupan dilakukan juga di kawasan Cianjur mulai dari perempatan hypermarket.
Dan untuk menuju ke Bogor dialihkan via kawasan Jonggol.
Mahardika Utama, Cianjur.